Sementara itu, kapal tongkang yang terdampar di pesisir pantai utara Karawang, Jawa Barat.
Menjadi daya tarik pengunjung pantai.
Ya, para pengunjung memanfaatkan momen ini untuk foto selfie dengan latar belakang kapal tongkang.
Kapal tongkang yang terdampar di pesisi pantai di Desa Tambak Sumur,
Kecamatan Tirta Jaya Karawang, Jawa Barat, ramai dikunjungi warga.
Lokasi terdampaknya kapal tongkang ini.
Dimanfaatkan warga untuk datang bersama keluarga layaknya berkunjung ke tempat wisata.
Selain warga lokal, tak sedikit pula para pengunjung dari luar Karawang.
Warga penasaran dan ingin melihat lebih dekat.
Mereka juga melakukan foto selfie dengan latar belakang kapal tongkang.
Kapal tongkang pengangkut material ini terdampar setelah dihantam ombak beberapa hari lalu.
Hingga kini kapal tongkang pun belum ditarik oleh pemilik kapal.
Kapal berada di jarak sekitar 6 km dari pemukiman warga.
Itu pun harus ditempuh dengan sepeda motor.